Sementara itu di tempat lain, Bripka Marhum Frence tewas ditikam pelaku bernama Tendi Sumarno.
Kadiv Humas Polri Irjen Pol Setyo Wasisto menyatakan penikaman bermula ketika Bripka Frence sedang mengamati kawasan sekitar Makobrimob hari Kamis pukul 23.39 waktu Indonesia Barat.
Setibanya dia akan masuk ke salah satu ruangan, tiba-tiba orang yang mengaku bernama TS tadi mengeluarkan pisau yang ternyata disimpan di bawah alat kemaluan.
Pada saat berjalan menuju ke ruangan dengan urutan Bripka Marhum Frenji berada di depan.
Dilanjutkan oleh TS, di belakangnya Bribtu Gustri dan Bribtu Rahmat Muin.
TS tersebut mengejar Bripka Marhum dengan pisau dan menikam pada bagian perut.